Dalam unggahan video ini, terlihat seorang anak tampak memberikan sesuatu kepada seorang wanita.
Di kawasan Simpang Lampu Merah Rumah Sakit Charitas, Kecamatan Ilir Timur 1, Palembang pada Rabu pagi.
Namun sepertinya sang wanita sedang kesal dan tidak terima hasil uang meminta-minta sedikit.
Wanita ini pun memukul sang anak.
Sesaat setelah video ini viral dan beredar di masyarakat.
Satreskrim Polrestabes Palembang Unit Perlindungan Perempuan dan Anak menangkap pelaku Rabu sore.
Dari hasil pemeriksaan sementara, pelaku Suryani 46 tahun merupakan nenek dari TY.
Bocah 8 tahun yang diduga diminta untuk mengemis.
Mengamankan terduga pelaku penganiayaan terhadap anak dan juga pelaku KDRT.
RT. Iya, itu.
Ini termasuk dalam dugaan eksploitasi anak. Iya.
Saat ini pihak kepolisian masih melakukan pemeriksaan dan mendalami lebih lanjut tentang kasus KDRT dan eksploitasi anak ini. Hanif Hairandi.